Pemilu legislatif dan pemilihan presiden akan digelar serentak untuk pertama kali pada 2019 mendatang.
Saat ini parlemen sedang menggodok aturan pelaksanaan pemilu tersebut.
Namun pembahasan diperkirakan akan berlangsung alot karena tiap fraksi di DPR.
Berbeda sikap ambang batas parlemen dan ambang pencalonan presiden.
DPR kini tengah menggodok rancangan undang-undang penyelenggaraan pemilu.
Untuk mengatur pemilu legislatif dan pemilu presiden.
Yang pertama kali akan digelar bersamaan pada 2019 mendatang.
Dua hal yang menjadi pembahasan serius adalah.
Parliamentary threshold atau ambang batas parlemen.
Dan presidential threshold atau ambang batas pencalonan presiden.
Sikap seluruh fraksi di DPR masih terbelah terkait pembahasan tersebut. Para anggota DPR
Untuk parliamentary threshold, ada yang mengusulkan agar ditingkatkan menjadi 5 hingga 10%. Dari kita semua termasuk pemerintah tahun-tahun sebelumnya.
Namun, ada juga yang ingin diturunkan menjadi 0%.
Untuk ambang batas pencalonan presiden.
Tiga fraksi meminta angka presidensial threshold 0%.
Sementara mayoritas menolak.
Signifikan itu yang penting.
Jadi 20-25% itu angka yang cukup signifikan dan cukup real.
Cukup realistis untuk memberi kesempatan juga kepada yang lain untuk terlibat gitu.
Karena di situ kan bisa ada lebih, pasti lebih dari dua kalau memang siap.
Gitu. Karena juga apa membuat menjadi calon presiden itu jangan terlalu mudah lah. Gitu.
Fraksi Partai Gerindra yang mengusulkan ambang batas pencalonan presiden dihapus beralasan.
Hal itu sesuai dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Agar setiap partai bisa mengusung calonnya tanpa harus berkoalisi. Karena itu kita ingin atas apa yang diputuskan oleh MK itu menjadi sebagai sebuah keputusan di dalam.
Diharapkan oleh rakyat untuk menjadi pemimpin. Di tengah terbelahnya suara fraksi di parlemen,
Pemerintah melalui Kementerian Dalam Negeri mengusulkan.
Revisi Undang-Undang Pemilu dapat meningkatkan ambang batas parlemen sebesar 3,5%
Seperti pemilu 2014.
Penerapan ambang batas tersebut dibutuhkan untuk menjaga kualitas perwakilan partai politik di parlemen.
Sementara untuk ambang batas pencalonan presiden.
Pemerintah juga ingin tidak ada perubahan.
Yaitu 20% dari jumlah kursi di DPR.
Atau 25% dari jumlah perolehan suara di pemilu.
Kami tetap masih mengajukan 3,5.
Dalam arti ya nanti majunya berapa.
Mau naik 4 atau mau naik 5.
Karena ada fraksi yang sudah statement kalau bisa di atas 5.
Tapi ada yang masih mau minta nol.
Kalau kami ya berpegang yang sudah ada kalau bisa ditingkatkan.
Ini kan untuk meningkatkan kualitas demokrasi.
Ambang batas parlemen berangkat dari ide penyederhanaan partai politik.
Meski ada pula pendapat.
Yang menyatakan penyederhanaan bukan pada parpol.
Namun pada fraksi di parlemen.
Sementara wacana peniadaan ambang batas capres.
Akan membuka peluang pemilihan presiden yang menggemuk.
Karena tiap parpol bisa saja mengusung calonnya masing-masing.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Angka nol kini menjadi tren di antara panitia khusus revisi Undang-Undang Pemilu.
Sejauh mana persoalan angka nol presidential threshold?
Dalam draft rancangan undang-undang pemilu berpotensi.
Menyulut gaduh politik baru di parlemen.
Dan untuk membahasnya di studio sudah hadir.
Sebastian Salang, Koordinator Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia.
Andreas Hugo Parera, Ketua Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan DPP PD Perjuangan.
Dan Ahmad Rafiq, Sekjen Partai Perindo.
Selamat malam Bapak-bapak.
Saya ke PDI Perjuangan terlebih dahulu.
Jadi gini, jadi secara hukum.
Itu kan ada sebagian yang dipenuhi.
Ada sebagian yang tidak dipenuhi.
Nah, undang-undang di dalam undang-undang Pilpres di pasal 9.
Itu termasuk yang tidak dipenuhi sebenarnya.
Jadi mengenai ini sebenarnya selama belum ada peraturan baru.
Nah, itu dari aspek aspek hukumnya.
Terus kemudian juga ada hal yang saya kira penting untuk menjadi perhatian.
Karena presidential threshold ini tentu ada pertimbangannya.
Ya, dari sudut pandang kami, kami melihat bahwa penting untuk memperkuat legitimasi dari presiden.
Presiden ya ketika dia terpilih.
Kemudian juga ya di dalam sistem presidensial.
Sistem ini dengan multi partai di parlemen, antara presiden dengan dukungan partai politik di parlemen itu perlu ada dukungan yang signifikan. Nah, sehingga ya legitimasi politik itu ya, diperoleh tentu dari partai politik. Di samping legitimasi sosial melalui dukungan dari berbagai macam kelompok masyarakat yang kemudian dibuktikan melalui elektabilitas dari calon-calon presiden. Nah, karena kita membayangkan kalau misalnya seorang calon presiden yang
Tidak didukung oleh partai yang belum mempunyai suara di parlemen.
Kemudian katakan kalau dia lolos threshold, parliamentary threshold.
Kalau dia tidak lolos di parliamentary threshold kan jadi agak apa ya?
Jadi punya presiden tapi nggak punya fraksi. Nggak punya fraksi.
Saya kira ya kalau untuk teman-teman dari partai yang masih belum punya atau baru pertama kali main.
Tunggulah kali berikut untuk kemudian nanti ya setelah mempunyai track record.
Punya dukungan baru kemudian masuk untuk mencalonkan presiden.
Itu kata senior tuh Mas Rofi. Jadi yang baru-baru.
Ini penting, penting legitimasi.
Legitimasi publik, legitimasi politik ini penting.
Karena kalau tidak nanti mendukung presiden.
Mengusung presiden itu menjadi terlalu mudah.
Kita bayangkan aja.
Kalau ada 30 partai nanti 30 calon presiden.
Kita bayangkan calon independen di pilkada itu saja harus didukung oleh sekian tanda tangan.
Sekian persentase dari suara dukungan real yang ada dari dukungan dari masyarakat.
Terus kemudian seorang calon presiden didukung oleh ya partai yang belum.
Belum mempunyai dukungan di parlemen.
Saya kira ini ya akan menjadi ironi untuk pencalonan presiden.
Coba kita dengarkan partai yang masih apalah itu yang dikatakan Bang Andreas tadi.
Silakan Mas Rofi.
Saya kira begini, bahwa keputusan MK itu memang memutuskan bahwa pemilu serentak.
Pemilu serentak itu artinya.
ketika kita memiliki partai partai yang dikatakan kita bisa memiliki partai partai yang dikatakan
ketika kita memiliki partai partai yang dikatakan kita bisa memiliki partai partai yang dikatakan
Kpu sudah mengumumkan bahwa partai yang ada hari ini adalah lolos sebagai peserta pemilu.
Maka hak untuk mengajukan diri untuk memajukan sebagai mencalonkan diri presiden maupun wakil presiden itu adalah hak dalam berpartai.
Nah, itu yang tidak bisa dibatasi.
Kalau menurut rancangan undang undang yang ada hari ini adalah mengacu kepada undang undang yang sebelumnya.
Menurut saya itu juga sangat tidak beralasan.
Karena partai yang ada di parlemen hari ini belum tentu dia akan lolos verifikasi di dalam kepesertaan pemilu 2019.
Dan pemilu 2014 dan 19 itu adalah sesuatu yang sangat berbeda karena komposisi pemainnya juga berbeda.
Nah, tentu yang kedua soal legitimasi.
Kan undang-undang juga bisa mengatur.
Kalau semua partai ini diberikan hak yang sama untuk mencalonkan diri.
Mengusung presiden maupun wakil presiden.
Dan koalisi itu bisa dibangun ketika misalkan dalam putaran pertama atau kedua.
Nah, yang ketiga terkait dengan banyak contoh memang apa.
Pilkada itu ada calon independen yang tadi sudah disinggung.
Ketika dia menang, dia nggak punya parlemen.
Tetapi dia selama ini juga biasa biasa saja, bahkan dia bisa membangun.
Karena mereka belum banyak persoalan yang berkaitan dengan calon independen yang tidak punya dukungan di DPR.
Cuma tadi saya mau katakan bahwa di dalam putusan ini, putusan amar putusan MK.
Mengadili dan menyatakan mengabulkan permohonan pemohon untuk sebagian.
Pasal 9 itu tidak disinggung.
Jadi mengabulkan permohonan dari pemohon untuk sebagian.
Tidak termasuk pasal 9 yang mengatur mengenai threshold syarat jumlah.
Jadi ini juga ada pemahaman.
kemahaman yang seolah olah kalau undang undang
Atau sebenarnya itu dengan sendirinya, dengan niscaya saja karena sudah bersama.
Karena ini penafsiran yang melebihi, melampaui batas daripada keputusan MK ini.
Itu secara hukum.
Kenapa? Karena di MK tidak memutuskan tentang pasal 9.
Karena di sini mengabulkan permohonan pemohon untuk sebagian.
Kalau yang pasal 9 tidak dikabulkan gitu.
Ya, menurut saya.
Threshold itu kan sebuah akal akalan saja.
Kalau menurut saya.
Threshold itu persyaratan minimal. Iya, kalau
Ada dasar pertimbangan kenapa Ini kan pemilu sudah dilakukan secara serentak antara pileg dan pilpres.
Dasarnya apa untuk membatasi bahwa partai ini boleh, partai ini nggak boleh?
Dasarnya yang ada itu adalah pemilu sebelumnya.
Sementara hari ini pun kita bisa melihat bahwa.
Semua partai politik belum ada yang menjadi peserta pemilu.
Verifikasi belum dijalankan.
Jadi menurut saya ketika KPU memutuskan semua partai politik diputuskan untuk menjadi peserta pemilu.
Di situlah dia bisa melakukan, dia mempunyai posisi yang sama di antara partai partai yang lain.
Tidak ada yang dianaktirikan, tidak ada yang diistimewakan.
Bang Bastian, bagaimana tanggapannya?
Terlepas dari perdebatan dua kelompok ini.
Pertama, kita sudah sepakat bahwa pemilu legislatif dan pilpres 2019 itu dilaksanakan secara serentak.
Dan peserta pemilu pada saat itu untuk pemilu legislatif adalah partai politik.
Lalu kemudian pada saat yang sama juga pemilu presiden itu dulu.
Itu yang mesti kita.
Lihat dulu sebagai dasar pijakan ya.
Lalu kemudian lupakan dulu perdebatan soal ini partai baru boleh mencalonkan, partai lama boleh mencalonkan.
Tetapi menurut saya yang penting sekali kita lihat sebetulnya tujuan besar dari pemilu serentak ini apa?
Ada gagasan besar kita sebagai bangsa mendorong pemilu serentak itu apa gitu.
Lalu kemudian kan perdebat.
Tanya hari ini salah satu substansi dari presidensial threshold ini kan untuk membatasi calon saja.
Lebih dari itu enggak.
Kalau soal legitimasi, legitimasi dari seorang presiden terpilih itu ketika dia mendapat suara dari masyarakat. Ya, legitimasi.
Lalu kemudian koalisi partai.
Koalisi partai belajar dari pengalaman kita sebelumnya dan pengalaman kita hari ini.
Koalisi politik itu sangat dinamis.
Dia selalu berkembang setiap saat.
Koalisi itu bisa dibangun kapan saja.
Dan ternyata pemerintahan sekarang itu justru dia bisa merangkul partai yang tadinya berada di kelompok oposisi.
Jadi ini memang sesuatu yang sangat sangat dinamis ke depan.
Nah, ada kekhawatiran memang begini.
Masa partai baru belum punya tiba-tiba sudah bisa mencalonkan. Itu.
Kan cara berpikirnya kemudian ingin menghambat partai baru.
Lalu kemudian partai yang ada ingin tetap mempertahankan dominasinya.
Kan cara pandang ini yang menurut saya harus diluruskan gitu.
Dan kita membuat undang undang menurut saya jangan dimulai dengan cara berpikir untuk membatasi partai baru atau melanggengkan dominasi partai lama gitu.
Sehingga kita punya daya jangkau yang jauh ke depan.
Dari apa yang ingin kita capai.
Untuk sementara begitu.
Tapi begini, bagaimana mekanismenya kemudian, Bang Andreas?
Kalau kita katakanlah ini pakai threshold.
Thresholdnya gimana kalau bersamaan?
Pakai jumlah suara yang sekarang?
Pakai hasil pemilu sebelumnya.
Pemilu sebelumnya kemudian untuk mencalonkan presiden.
Kenapa? Karena kan kita membuat aturan dan undang-undang ini kan untuk jangka panjang.
Bukan untuk pemilu sekarang aja.
Jadi 2019 teman-teman yang mempunyai atau baru masuk sekarang.
Periode berikut kan dia bisa mencalonkan.
Kalau memang benar membuktikan bahwa bisa masuk di dalam.
Tapi buat 2019 nih, yang nanti kita lanjutkan.
kita break terlebih dahulu
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami. Jadi 2019. Baik, kita lanjutkan. Jadi buat mereka yang menganjurkan agar ada presiden.
Di 2014 begitu. Ya. Pemilu sebelumnya. Pemilu sebelumnya. Dan itu kemudian yang dipakai untuk.
Berarti partai-partai seperti Perindo dan yang lain-lain masih.
Ya tunggu pemilu berikut lah, pilpres berikut dong.
Kalau sudah membuktikan bahwa dia.
Ya, kan ada tahapan parliamentary threshold.
Nah, kemudian ya ke depan kalau dia punya dukungan suara yang.
Agak janggal kalau misalnya mereka nggak masuk parliamentary threshold.
Kemudian mereka punya presiden gitu ya maksudnya.
Kalau pakai dasar perhitungannya adalah perolehan suara pada pemilu yang lalu.
Itu sudah nggak punya makna apa apa untuk.
Oh enggak dong.
Karena apa? Kita mempunyai sistem presidensil dengan multi partai.
Sehingga tradisi di dalam membangun pelembagaan presidensil yang kuat dengan multi partai.
Ini perlu ada di dalam satu konteks.
Maksudnya barangkali begini, kalau misalnya saya memilih di 2014.
Kita hidup di dalam bernegara, di dalam suatu sistem.
Tapi begini, misalnya gini.

Saya memilih partai A di 2004.
Tapi ketika 2019 kayaknya saya nggak cocok nih sama partai.
Itu kan sebenarnya kan nggak.
Dasar legitimasi yang dimaksud itu adalah pada pemilu 2019 itu.
Kalau dasar dari presidensial threshold pada pemilu yang lalu.
Memang karena sebelum pilpres dia laksanakan pemilu legislatif dulu.
Dan perolehan suara itu menjadi dasar untuk perjalanan 5 tahun yang akan datang.
Tapi kalau pemilu 2014 dipakai untuk 2019 ke atas, itu menjadi tidak relevan.
Hanya untuk yang sebelumnya dan yang berikut gitu.
Karena yang ini kan apa ya, sebagai satu sesi ujian untuk partai yang baru masuk gitu kan.
Kalau dia mau, Kalau dia mau membangun. Itu yang saya bilang.
Dia bangun dulu suatu tradisi.
Kepartian. Kalau menurut saya sih ini demokrasi akal-akalan ya.
Jadi mestinya kita kembali.
Kalau kita ada presidensial threshold itu.
Memang harus ada gambaran sejauh mana partai itu diterima oleh masyarakat.
Dia mendapatkan suara berapa?
Pengalaman pemilu yang lalu memang ada ukuran itu.
Sekarang serentak parameternya apa?
Seharusnya kan parliamentary threshold itu dikuatkan.
Presidensial itu dinolkan.
Sehingga di situ nanti akan ada apa?
Satu iklim berpolitik yang sehat.
Karena saya punya cita-cita untuk jadi presiden, saya bikin partai saja.
Saya lengkapi semua aturan dan yang tidak memungkinkan Kemenkumham untuk membatalkan posisi saya sebagai calon.
Dan kemudian dengan mudah saya bisa jadi calon presiden.
Demokrasi kan juga mengajarkan itu.
Rakyat itu mesti diberikan sajian.
Figur figur yang banyak punya alternatif.
Punya figur yang banyak itu kan artinya masyarakat bisa memilih.
Mampu saja karakter, kapabilitas, kompetensi, kredibilitas itu tidak terukur.
Asal mampu bikin partai dia bisa jadi calon presiden.
Masyarakat kan bisa menilai dari perjuangan.
Bahwa partai itu perlu mengkader. Ya.
Menyiapkan kader baik di legislatif maupun di eksekutif.
Ya, ini kan kaderisasi itu kan bukan.
Bukan hal membolak-balikan tangan gitu.
Dalam arti bahwa itu perlu waktu gitu.
Nah, kita bicara di dalam suatu hal bagaimana mempersiapkan suatu keadaan.
Ini partai baru masuk kemudian mau mencalonkan presiden kan lucu.
Jadi ironi di dalam membangun suatu tradisi kepolitikan gitu.
Kalau menurut saya undang undang itu harus berdiri di atas semua kepentingan.
Kalau menurut saya apa yang menjadi bagian dari rancangan undang undang hari ini.
Jadi ada semangat.
Iya, ada semangat untuk membatasi bahwa hanya kita saja yang dapat sementara yang lain tidak.
Ini kan sebuah keanehan.
Dan ini ambigu di dalam satu sistem demokrasi yang sedang.
Begini, presiden threshold itu dia tidak punya korelasi yang langsung dengan penguatan partai politik.
Tidak punya korelasi langsung dengan dukungan di parlemen.
Nah, kalau DPR ini serius atau partai-partai politik serius mendorong skenario penyederhanaan partai.
Karena di situ sebetulnya menguji gitu partai-partai politik ini tidak hanya sekedar bangun partai.
Tetapi partai yang betul betul mendapat kepercayaan dari masyarakat.
Kalau kita mendorong ke arah sana, diskusi tentang presidensial threshold ini menjadi tidak penting.
Yang ada di DPR mungkin hanya tinggal 3 atau 4 partai.
Kalau hanya tiga empat partai, mungkin hanya dua calon.
Kalau sudah ada dua calon, maka kita tidak lagi bicara soal.
tapi tidak bisa dong tiga atau empat partai itu kan sekarang
Nanti ketika menjelang 2023 ya?
Jangan lupa sejarah partai kita.
Orang bikin partai lagi kemudian.
Begini, sejarah partai politik kita pasca reformasi.
Ketika pemilu pertama itu ada 48 partai yang masuk.
Lalu kemudian ada electoral threshold turun jadi 21 partai yang masuk parlemen.
Ketika ada parliament threshold, dia turun menjadi 12 partai.
Dinaikkan thresholdnya, ini tinggal 10 partai.
Di situ kemudian ya.
Regulasi itu mengajarkan kepada semua politisi, semua elit bangsa, seluruh masyarakat bangsa ini.
Kalau mau mendirikan partai, yakinkan diri dulu bahwa kamu akan mendapat kepercayaan dari publik.
Mendapat kepercayaan dari masyarakat.
Karena ketika kami ikut pemilu harus bisa melampaui parliamentary threshold gitu.
Justru itu menjawab apa yang tadi saya maksudkan.
Itu sebetulnya skenario besar kalau ingin didorong oleh partai politik.
Nah, yang terjadi di DPR sekarang ini kan.
Nanti orang banyak yang ngamuk.
Tapi kan kemudian di perjalanan menuju 2024, kemudian orang ramai-ramai bikin partai dulu supaya orang-orang bisa menjadi calon presiden.
Jadi bayangkan bisa terjadi, bisa terjadi gini.
Jadi orang bisa mencalonkan.
Nah, kemudian suatu partai baru mencalonkan seorang calon presiden.
Yang mungkin tidak ada hubungan dengan kaderisasi dan lain-lain.
Ya pokoknya saya mencalonkan partai baru, saya mencalonkan sesuatu.
Calon presidennya karena dia punya banyak uang dan segala macam jadi.
Pada pemilu yang berikut.
Nah, ini akan terjadi ironi di situ.
Dari hasil terjadi.
Dari hasil pemilu kita selama ini.
Itu yang bahaya buat saya.
Itu semua ada korelasi.
Antara presiden yang terpilih dengan elektabilitas partai politik.
Itu selalu punya korelasi.
Jadi tidak ada misalnya.
Kecuali SBY di 2004.
Udah, jangan salah.
Pak SBY itu dia membentuk partai baru tapi langsung tinggi.
Melampaui apa namanya.
Jadi ada korelasi.
Tetapi untuk sebuah partai baru dengan capaian seperti itu luar biasa sekali.
Bandingkan dengan yang sekarang.
dengan sepuluh partai yang sekarang
Jadi ada logika.
Ada korelasi antara calon presiden yang mendapat kepercayaan dari masyarakat.
Dengan pilihan mereka terhadap.
Terhadap ini anggota legislatifnya.
Yang terjadi dengan skenario pemilu serentak ini adalah.
Ketika masyarakat memilih calon presidennya.
pasti akan memilih partainya
Pada saat yang sama dia akan mendukung partai gitu.
Itu sebetulnya dari pengalamannya.
Berdasarkan hasil pemilu yang terjadi selama ini.
Karena itu begini.
Jangan membayangkan begitu mudah partai baru.
Dia akan apa?
Dia akan mencalonkan orang.
Karena politik kita ini semakin rasional.
Karena itu pertimbangannya bukan lagi pertimbangan untuk.
Kalau Perindo sih pasti. Gitu.
Kalau Perindo pasti mencalonkan.
Perindo idaman sudah punya calonnya.
Ada banyak sekali elit politik di negeri ini.
Yang begitu gegabah membentuk partai politik.
Tapi semuanya nggak jalan.
Hanya ada 10 partai kan sekarang.
Ini juga mengajarkan kepada orang yang punya duit gitu.
Orang yang punya ambisi politik.
Tidak cukup gitu.
Meskipun kamu punya uang yang banyak.
Kalau masyarakat tidak menginginkan.
Tidak memberi kepercayaan.
Itu nggak ada gunanya.
Jangan dibangun gitu konsep ini.
Dengan cara berpikir.
Kita bangun untuk menjegal ini.
Atau melanggengkan ini.
Mesti diluruskan, bukan.
Bukan soal membangun.
Pertanyaan saya ini perlu ditegaskan lagi nggak ke MK?
MK memang tidak memutuskan yang menyangkut.
Selama ini dipakai sebagai argumentasi itu tidak benar gitu.
Bahwa pemilu serentak.
Itu nggak benar.
Lihat, baca deh.
itu yang menyangkut pasal sembilan
Yang menyangkut pasal 9.
Yang menyangkut pasal 9.
Yang mengatur tentang threshold itu tidak diputuskan.
Tinggal kemudian.
Kalau keputusan MK-nya seperti itu semestinya.
Bahwa kalau itu pemilu dilakukan secara serentak.
Dan tidak membahas PT di situ.
Ya secara otomatis tidak ada PT dong.
Itu kan interpretasi.
Sama dengan yang itu.
itu juga interpretasi
Sekarang bagaimana kita membangun suatu pemahaman yang menyangkut.
Ya kalau tadi kami melihat.
Lembaga kepresidenan itu gitu.
Siapa pun jadi presiden.
Tapi ini penting untuk membangun pelembagaan presiden.
Dan legitimasi dukungan publik yang kuat.
Nah, kemudian juga melihat bagaimana hubungan antara.
Yang multi partai.
Dengan lembaga kepresidenan.
Nah, ini tradisi ini yang perlu diatur untuk suatu jangka waktu yang panjang. Gitu.
Sehingga kemudian ya perlu ada kualifikasi.
Perlu ada kualifikasi untuk kemudian.
Ya tadi kan Bung Sebastian Salang menyampaikan itu.
Belum tentu juga jadi.
Nah, sehingga perlu proses kaderisasi.
Baik itu terjadi untuk di.
Kemudian juga untuk di.
Tapi logikanya aja sih, Bang.
Agak nggak nyambung kalau misalnya 2014 dipakai untuk 2019.
Itu saja yang.
Kenapa nggak nyambung? Ayo.
Apa yang terjadi di 2014 kan belum tentu sama.
Dan kongruen dengan 2019.
Apalagi sesuatu yang sama sekali baru.
Apalagi sesuatu yang sama sekali baru.
Dia punya tradisi apa dengan sebelumnya? Kalau yang.
Kalau misalnya ya.
Bilang tidak ada keterhubungan. Yang baru masuk keterhubungannya apa?
Tidak ada persoalan dengan itu.
Ini demokrasi ini kan tidak ada.
Dia pernah buat sebagai suatu partai politik.
Demokrasi itu kan tidak ada baru dan lama.
Tetapi bagaimana bisa memenuhi faktor.
Segala macam.
Kan baru lolos administrasi.
Ini kan seolah olah.
Perdebatannya antara PDIP yang sudah lama.
Itu yang saya ingin luruskan.
Cara berpikir untuk membangun regulasi.
Nggak boleh begitu.
Jadi apa sasaran besar yang mau dicapai?
Karena undang-undang yang dibuat ini.
Tidak hanya untuk 5 tahun ini.
Selama ini kita membangun regulasi.
Itu setiap 5 tahun dirubah.
Cara pandangnya untuk memenuhi kebutuhan jangka pendek.
Itu yang harus dirubah.
Ini nggak ada jaminan. Nah, yang terjadi hari ini sama aja.
Sama aja.
Sama aja cara berpikirnya.
Agar memenuhi keinginan ini.
Lalu yang mestinya pakai hasil pemilu pada saat tahun berjalan.
Tapi ini dipakai hasil pemilu 5 tahun sebelumnya.
Ini kan untuk memenuhi presidensial threshold ini gitu.
Jadi agak tidak konsisten menurut saya.
Cara pandang dari partai-partai ini.
Kita akan konfirmasi nanti.
Keputusan mereka soal parliamentary threshold.
Itu nyambung nggak dengan ini?
Jangan-jangan parliamentary thresholdnya tidak naik.
Kalau sekarang ya saya
Jadi tidak konsisten kalau kita ingin mendorong proses pengambilan keputusan yang makin efektif di parlemen.
Lalu hubungan antara eksekutif dan legislatif gitu.
Lalu tidak ada hubungan dengan.
Kalau buat PDI Perjuangan sebenarnya tidak ada.
Artinya kalau kita bicara dari PDI Perjuangan.
Bahkan makin tinggi makin bagus sebenarnya.
Artinya dalam rangka lebih menyederhanakan jumlah.
Jumlah fraksi di DPR.
Nah, kalau misalnya itu parliamentary thresholdnya makin tinggi.
Nah, itu yang saya katakan tadi.
Artinya dengan demikian dia ada di DPR.
Nah, kemudian katakanlah terjadi.
Bahwa presiden yang diusung.
Calon presiden yang diusung itu terpilih.
Dia mempunyai seorang presiden.
Tetapi tidak mempunyai dukungan di parlemen.
Itu akan terjadi.
Tapi katanya didukung sama rakyat. Ya, saya kira.
Saya kira itu nggak bisa dijadikan patokan ya.
Itu bisa terjadi.
Sebagaimana tadi yang disampaikan. Dengan contoh tadi yang misalnya tadi.
Komunikasi itu kan politik itu kan dinamis.
Apa pun bisa dilakukan.
Contohnya juga udah banyak.
Jokowi hari ini hanya didukung oleh sebagian partai.
Tetapi setelah menjadi presiden, seluruh partai partai yang ada itu kan merapat semua.
Kan sama aja.
Tidak ada satu persoalan.
Dan itu bukan jadi isu.
Yang paling penting sekarang itu bagaimana kita membangun konsolidasi demokrasi ini berjalan lebih baik.
Parliamentary threshold tinggi silahkan.
Karena itu menjadi bagian dari kebutuhan untuk segera mematangkan sebuah partai politik dan demokrasi itu sendiri.
Sementara untuk presidensial threshold ini nggak ada barometer apa yang dijadikan.
Sehingga itu ya menurut saya isu yang di luar yang dilemparkan oleh beberapa partai bahwa presiden threshold harus nol.
Itu sesuatu yang memang harus dilakukan.
Dan itu bagian dari keadilan.
Dan saya berkeyakinan dengan itu.
Maka secara otomatis rakyat akan mendapatkan.
Satu sajian kepimpinan yang sangat banyak.
Dan kepimpinan kita akan semakin berkualitas.
Kembali sesaat lagi.
Sekali lagi nih.
Kekhawatiran saya adalah ketika apa namanya, lepas dari semuanya.
Kita juga mencatat bagaimana kemudian threshold yang dipakai di 2019 adalah 2004.
Itu agak janggal gitu ya.
Tapi kekhawatirannya begini.
Tiba-tiba muncul sosok yang mengkhawatirkan kita semua lah.
Dia bikin partai karena dia punya uang.

Kemudian dia bisa dalam tanda.
Kutip membeli suara.
Dan dia jadi presiden pada akhirnya gara-gara aturan ini.
Ini juga bisa dibalik cara pandang ini.
Ini cara pandang yang persis keliru menurut saya.
Karena dengan ketentuan yang sama.
Itu juga bisa putra terbaik di republik ini.
Yang tidak tergabung di partai politik.
Itu juga bisa tampil.
Yang tidak dihambat oleh birokrasi partai politik.
Jadi tidak cuma satu sisi kita melihat.
Tapi logika ini yang tadi yang saya katakan bertentangan dengan apa yang kita maksudkan.
Membangun suatu sistem presidensil yang kuat dengan didukung oleh multi partai di parlemen.
Kalau itu terjadi, yang akan terjadi seperti apa yang dikatakan oleh Bung Sebastian tadi.
Mungkin saja orang jadi presiden tanpa mempunyai dukungan partai politik di DPR.
Proses politik setelah kampanye itu bukan proses politik ini head to head langsung dengan rakyat.
Tetapi proses politik berikut itu adalah proses politik antara eksekutif dengan DPR.
Dengan lembaga parlemen.
Itu di seluruh dunia.
Hukumnya di seluruh dunia seperti itu.
Sehingga dinamika politik itu yang harus dijaga gitu.
Nah, sekarang apa yang tadi dimaksudkan itu sangat mungkin terjadi bahwa seorang yang partai yang baru mencalonkan seorang presiden.
Dan kemudian ya jadi tanpa dukungan.
Nah, kalau tadi disinggung bahwa agak aneh kalau misalnya.
Ya, dari tahun yang belakang.
Yang lebih aneh lagi orang yang tidak punya track record tahun belakang tidak dapat apa.
Apa? Kemudian.

ini kekhawatiran yang terlalu berlebihan ya

Yang terlalu berlebihan ya. Saya kira kalau kita pelajari dari berbagai macam survei ya, korelasi antara tokoh dan partai itu selalu identik bahwa tokoh itu adalah partai itu.
Kita lihat bahwa Megawati udah pasti PDIP.
Prabowo udah pasti Gerindra.
Siapa lagi banyak SBY dengan Demokrat dan lain-lain.
Nah, survei itu selalu menempelkan itu dan ketika pilpres itu juga selalu ada korelasinya di situ bahwa ketika memilih si A sudah pasti partainya si B.
Walaupun memang tidak mutlak.
tetapi mayoritas suara rakyat itu berada di dalam partai si calon presiden itu
Suara rakyat itu berada di dalam partai si calon presiden itu.
Jadi kalau tidak mendapatkan legitimasi dan tidak mendapatkan dukungan dari partai, dari parlemen itu sesuatu yang berlebihan juga.
Jadi menurut saya biarlah proses demokrasi ini berjalan dengan sehat.
Toh nanti masyarakat juga punya penilaian tersendiri apakah calon yang dari partai baru ini punya kelayakan atau tidak.
Bisa saja dengan situasi politik hari ini.
Di mana calon-calon presiden atau elit yang diusung dari partai-partai yang lama.

Bisa saja beralih ke calon yang diusung oleh partai baru.
Sekarang 5 lawan 5 katanya di DPR.
Itu apa yang akan dilakukan oleh PD Perjuangan dan Golkar?
Saya kira lebih baik lebih pada tanggung jawab untuk kita bersama membangun suatu sistem yang sustainable untuk jangka panjang gitu.
Bukan sekedar hanya untuk apa.
Ya sesaat dan hari ini kemudian besok kita akan rubah lagi.
Tapi ini membangun suatu tradisi, membangun suatu pelembagaan partai politik yang kuat.
Pelembagaan sistem pemerintahan di presidensial yang kuat.
Kemudian hubungan antara DPR dengan eksekutif.
Ini penting, jadi membangun secara bersama.
Jangan kemudian kita hanya karena mau apa ya.
Menghendaki untuk atau ambisi politik, kemudian hal yang sebenarnya sudah diatur di dalam undang-undang ini kemudian kita mau rubah.
MK tidak pernah merubah yang menyangkut pasal 9 ini.
Kalau DPR mau serius dan partai-partai ini mau serius.
Saya menggarisbawahi komitmen untuk penguatan kelembagaan partai.
Komitmen untuk mendorong proses demokratisasi ini menjadi lebih efektif dan efisien.
Maka mestinya DPR ini kalau konsisten ya dengan cara pandang itu.
Mestinya yang mereka bicarakan sekarang serius ini.
Saya khawatir betul nanti ini ribut-ribut soal presidensial threshold ini, komprominya nanti dengan presidensial threshold.
Aja. Saya tambahkan sedikit, saya setuju gitu. Artinya.
Itu yang mesti konsisten.
Kalau mau DPR itu serius ya kita bicara soal bangsa.
Semua partai setuju nggak di DPR?
Nah, justru itu.
Itu kita mendorong penguatan partai.
Saya kira dalam kaitan ini kita bicara secara simultan gitu.
Dalam arti bahwa pelembagaan di lembaga kepresidenan yang kuat didukung oleh parliamentary yang kuat.
Dan itu sepakat saya dengan meningkatkan parliamentary threshold.
Sebagai partai baru. Kalau mau Dorong itu dulu.
Perindo juga setuju.
Tapi kalau untuk presidensial threshold berapapun Perindo pasti tidak setuju.
Seharusnya itu.
Karena memang nggak ada pijakan apa pun gitu loh.
Kalau misalnya tetap muncul akan direview?
Akan menyampaikan judicial review ke MK?
Karena kita kan juga harus menegakkan keadilan kan.
Tapi kawan Perindo masih banyak, ada 5 fraksi di DPR sekarang.
Lobby-lobby sudah dilakukan?
Tapi nggak tahu, kita nggak tahu karena masih ada lima fraksi lawan lima fraksi katanya begitu.
Saya kira itu yang realistis ya.
Bahwa soal nanti legitimasi presiden itu kan bisa di.
Dibuat cara.
Ada putaran kedua, koalisi dibangun di situ segala macam.
Nggak bisa memilih presiden dalam satu putaran.
Menurut saya penting diatur sebuah mekanisme sehingga membuat kelembagaan presiden itu menjadi tertata kuat.
Itu kan soal mekanisme saja.
Baik, terakhir Bung.
Ya, jadi ya kembali lagi.
Menurut saya memang DPR ini terutama partai partai besar ini.
Harus betul betul komit kalau ingin mendorong penyederhanaan partai politik.
Karena mendorong penyederhanaan partai politik itu sama dengan mereka ingin mendorong penguatan kelembagaan partai.
Partai yang percaya diri, partai yang bisa mengkonsolidasi diri dengan baik dan percaya diri, mereka bisa ikut pemilu gitu.
Tapi kalau tidak, dia tidak akan ikut pemilu.
Jadi dia tidak dilarang untuk ikut pemilu.
Tapi silakan setiap partai mengukur dirinya.
Karena itu menurut saya mestinya yang ramai dibicarakan DPR sekarang itu adalah parliamentary threshold.
Soal presiden threshold menurut saya menjadi tidak relevan untuk dipertahankan di sini. Gitu.
Baik, kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Terima kasih Bapak-bapak atas waktunya.